Oh, kenapa bilang gelo? Crazy, itu bukan.
Kalau kata yang benar itu kata daripada Steel Heart.
Gone, pergi dari hadapan saya.
Kalau tidak setuju, get out.
Lagi mikirin mau buka toko emas baru ya?
Enggak.
Saya lagi gak punya uang buat minjemin kamu.
Siapa yang mau minjem uang?
Terus kenapa kamu ke sini?
Tadi saya lihat wajah Kang Jahal lagi stres banget.
Makanya saya samperin. Siapa tahu bisa saya bantu.
Ujung-ujungnya nggak enak kalau sama kamu mah.
Lagi bertengkar sama istri ya?
Saya lagi mikirin bagaimana caranya berangkat haji.
Wah, kebetulan, Kang. Kenapa nggak ikut Samiri Travel aja?
Level 1 terpercaya.
Sejak kapan kamu punya travel?
Ayo ke kantor saya dulu yuk.
Tuh kantornya sebelah sana.
Ini dia, Kang Jahal.
Ini kantor saya, tukang jahal.
Ya ampun, kamu tuh jangan mengada-ada ya.
Saya lebih baik pulang kalau begini mah.
Es jajal.
Tunggu dulu, lihat ini.
Tuh, travel haji dan umroh murah dan terpercaya.
Sebentar. Ini.
ONH plus 100 juta per orang.
Pesawat kelas 1.
Mewah fasilitas hotelnya.
Dan berangkat.
Tahun ini juga, Kang Jahal.
Jadi bisa berangkat tahun ini?
Namanya juga ONH Plus.
Bulan September Kang Jahal berangkat naik haji.
Tapi 100 juta mahal teuing atuh ah.
Begini Kang Jahal.
Ini sebenarnya punya bos saya, usaha travel ini.
Itu bagaikan anak dengan ayah.
Jadi saya punya keistimewaan untuk memberikan diskon.
Kepada teman-teman saya.
Termasuk Kang Jahal.
Kang Jahal rencana berangkat berapa orang?
Mantap itu Kang Jahal.
Kok bisa kebetulan begini?
Kita masih punya tiga kursi dengan harga istimewa.
Hanya 3 kursi loh, Kang Jahal.
Juta per orang.
Tambah diskon dari saya 80 juta sebagai teman Tea.
Kumaha, Kang Jahal?
Terus berangkat tahun ini, bener?
Bener Kang Jahal.
Kita kan teman dari kecil.
Nyari belut di sawah sama-sama.
Gini, Kang Jahal tinggal setor 240 juta aja ke saya.
Bulan September nanti, Kang Jahal bersama keluarga berangkat naik haji.
Juta dari mana duitnya tuh ah.
Eh, Kang Jahal, selalu ada jalan untuk orang yang mau berusaha.
Ini kesempatan langka loh, Kang Jal.
Jangan sampai aja ini mah diambil sama orang lain.
Ini karena kita tuh sebagai teman.
Tenanglah Kang Jahal.
Jangan, Kang. Jangan.
Tolong beri saya waktu, Kang.
Pasti saya udah.
Kang, Kang, jangan sita rumah saya, Kang.
Kalau melihat Akang, saya ingat kepada Kangjeng Mas Axl Rose.
Itu artinya selamat datang di rumah kami.
Akang sudah saya anggap sebagai keluarga kami sendiri.
Oh, kalau begitu mah saya sudah boleh pinjam uang atuh.
Saja teringat kata-kata dari Skid Row, Sebastian Bach.
Yang mengatakan, "I remember you."
Aduh Kang, saya teh nggak ngerti.
Akang sebagai pemilik toko emas itu kan?
Ah, itu teh benar, betul.
Kalau soal pinjaman uang 240 juta itu gampang.
Tapi ada syaratnya.
Garansi atau jaminan.
Rumah Akang sebagai jaminannya.
Oh, kenapa bilang gelo?
Crazy, itu bukan.
Itu Julio Iglesias.
Kalau kata yang benar itu kata daripada Steel Heart.
Gone, pergi dari hadapan saya.
Kalau tidak setuju, get.
awas kan lah
Aduh, berat juga.
Pakai jamin rumah mah.
Tapi kalau nggak berhasil pinjem mah.
Saya setuju, Kang. Setuju? Setuju.
Keep walking. Tes, tes, tes. Satu, tes, tes, tes, satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kepada bapak-bapak, ibu-ibu, warga desa Cikuya, kami mengumumkan, mengharapkan agar bapak-bapak, ibu-ibu.
Berkumpul di halaman Masjid Jami Al-Awwabin. Ini teh penting. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papi, Papi teh kenapa harus pakai pengumuman segala? Biarin atuh, Neng, biar semua tahu. Iya.
Kamu mah ini Jihan kumaha nggak asik ah. Kamu mah nggak suka nggak seneng apa ngeliat mami papi seneng teh?
Ayo ibu-ibu sini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati.
Saya.
Mau mengumumkan kebahagiaan keluarga saya.
Mau berangkat haji tahun ini.